Ledakan dan asap tebal menyelimuti kompleks gedung yang menargetkan Gaza, Palestina pada Senin.
Serangan belasan Israel untuk Hamas ini menimpa warga sipil.
Momen pilu terlihat saat seorang penyelamat berlari sambil menggendong anak yang terluka.
Sementara pada Selasa dini hari, suasana mencekam dari serangan Israel kembali berjatuhan.
Total korban tewas Palestina mencapai 687 orang dan 3.726 terluka pada Senin.
Israel juga menyerang sejumlah kamp pengungsi Palestina di Gaza pada Senin.
Serangan udara Israel menghancurkan kamp pengungsi Shati dan Jabalia.
Sejumlah bangunan runtuh dan terbakar.
Para warga berupaya melakukan evakuasi dan pencarian para korban yang tertimpa puing-puing.
Rekaman pada Minggu menunjukkan kehancuran area yang dijadikan lokasi festival musik di Reim, Israel.
Lokasi dekat perbatasan Gaza ini menjadi target serangan Hamas yang dilancarkan sehari sebelumnya.
Ribuan anak muda menghadiri festival musik saat adanya serangan roket dan senjata.
Mereka pun panik dan berusaha melarikan diri.
Sebanyak 260 pengunjung acara ditemukan tewas.
Sementara menurut media setempat, total jumlah korban tewas Israel.
Akibat serangan Hamas menjadi 900 orang dan 2.600 orang terluka.